Informasi pilihan berikutnya, Saudara, ponsel dijual anak depresi.
Saudara, seorang anak sekolah dasar di Kota Cirebon, Jawa Barat diduga depresi usai ponsel yang ia beli dengan uang sendiri dijual oleh ibunya.
Penuh penyesalan, sang ibu terpaksa menjual ponsel itu untuk membeli makan keluarga karena tidak ada pemasukan dan nafkah.
Seorang anak berinisial A di kota Cirebon, Jawa Barat diduga depresi.
Bocah berusia 13 tahun ini harus ditenangkan karena kerap menangis hingga berteriak.
Sekitar 6 bulan lalu, A menjadi mudah marah dan sering kabur dari rumah usai HP yang ia beli dengan uang sendiri dijual oleh ibunya.
Sang ibu menyesal telah menjual HP anaknya.
Namun, ia terpaksa menjual HP itu untuk membeli makan keluarga karena tidak ada pemasukan dan nafkah.
Ada barang itu ya saya jual buat makan sehari.
Hari kayak gitu. Mungkin itu barang yang dia senang gitu kan ya. Hasil nabung. Hasil.
Kepresidenan pun datang melihat langsung kondisi A.
Sekaligus memberikan bantuan berupa biaya pendidikan dan peralatan sekolah.
Semoga bermanfaat dan digunakan dengan baik.
Anggaran yang telah diberikan dari Bapak Presiden, bantuan yang diberikan Presiden.
Penggunaan tersebut tetap sepengetahuan dari orang tua.
Dan didampingi oleh Dinas Pendidikan karena peruntukan untuk biaya pendidikan.
Hidup dalam keterbatasan, keluarga A pun sebelumnya sudah terdaftar sebagai penerima bantuan sosial.